Diperiksa lebih lanjut. Uangku udah habis-habisan untuk ini.
Ngandelin Gustaf kayaknya nggak mungkin.
Aku mesti ngapain ya?
Akhir-akhir ini kan tanganku udah baikan.
Kenapa aku nggak mikir?
Ternyata masih bisa berfungsi dengan baik.
Gimana kalau aku cari?
Non, kameranya mau diapain?
Mau dijual ya?
Buat biaya berobat Lara.
Aku mau mulai motret lagi.
Tapi aku mesti minta tolong sama kamu.
Bantuin apa, Non?
Cari orang sekitar sini yang kira-kira mau difoto.
Kamu mau acara apa aja boleh.
Sunatan kek, kawinan kek, selamatan apa aja.
Ide yang cemerlang, Non.
Nanti Gustaf bantu.
Gustaf cariin orang-orang sini.
Ya, pasti mau lah.
Aku mau bersihin ini dulu.
Mudah-mudahan rezekinya Nonila tambah.
Biar tambah lebih banyak.
Biar balik lagi kayak dulu.
Tuh, lihat Non.
Baru sebentaran saya udah dapat pelanggan.
Kalau begini terus, lumayan non uangnya.
Buat nambah-nambahin beli susu Lara.
Mereka juga udah bayar kok sama saya uangnya.
Udah mau difoto nih ya.
Bu, anaknya, Bu.
Itu rambutnya tuh dirapin dulu.
Eh, jadi nggak dipoto?
Iya, sebentar ya.
Kameranya masih bisa dipakai nggak nih?
Kameranya masih bisa dipakai nggak nih? Hah?
Tangannya gemeteran lagi, Gustaf.
Fotonya ditunda dulu.
Kameranya lagi rusak.
Nanti mau diservis dulu ya.
Ini nih ada yang rusak tiba-tiba nih ya.
Kasian dong anak saya udah siap-siap begini, nggak jadi lagi di foto.

Aneh.
nih ini kan nipu
Beneran ini kameranya rusak.
Ya besok nanti kalau misalnya udah bener nih, nanti dihubungin lagi ya.
Kalau gitu uangnya kembaliin.
kita pulang aja
Bikin kesel aja.
Sebaiknya kamu pulang aja ya sekarang.
Oh gitu ya.
Mbak.
Saya pulang dulu ya.
Bapaknya Kak Mirza ditangkap sama polisi tuh, Kak.
Dilaporin tuh sama ibu-ibu.
kurus pokoknya kurus
nah gue mau datang ya

Yuk, akhirnya kamu.
Pulang aja yuk.
Sekarang Ibu boleh pulang. Sewaktu-waktu.
ya terima kasih

orang keturun kejun guts
Nonton.
Tun.
Bawa bapak ini ke ruang tahanan.
Ikut saya, Pak.
Pak, Bapak benar di penjara.
Punya bapak itu ditatar.
Supaya nggak seperti orang barbar.
Bukan di hutan.
Waktu besuk hari ini sudah habis.
Ade datang lagi kemari.
Bapak tuh kenapa sih?
Dari dulu aku udah bilang sama Bapak.
Bapak tuh tobat.
Udah jangan jadi penjahat lagi.
Za, udah Za.
Sekarang nggak ada yang bisa kamu lakukan.
Kamu berdoa aja.
Bapak kamu cepat tobat.
Doa anak soleh.
Selalu didengar sama Allah.
Cuma anak tirinya nenek.
Kalau semua ini terjadi sama aku.
Hidup aku ini gak pernah ada yang beres.
Allah selalu aja kasih cobaan ke aku.
Emangnya selama ini Mas Satria nggak berasa Mas Satria beruntung apa?
Kamu itu dari tadi nggak dengerin aku ya?
Ya terus kalau cucu tiri emang kenapa?
Dari kecil itu.
Mas Satria semua kebutuhan dipenuhi.
Mas Satria punya rumah bagus.
Mas Satria bisa sekolah di luar negeri.
Itu siapa yang biayain?
Dan kalau gitu namanya bukan sayang.
Nenek nggak pernah sayang sama aku.
Tapi kan dia selalu perhatiin Mas Satria.
Kan tadi Maya bilang.
Semua kebutuhan Mas Satria dipenuhi.
Itu namanya dia ada buat Mas Satria.
Mas Satya harusnya bersyukur loh.
Bukannya menangisi hal yang Mas Satria nggak punya.
Iya, kamu benar juga, Mai.
Nggak ada gunanya aku sesalin.
Kamu memang selalu mensupport aku, Mai.
Udah nggak usah dipikirin.
Ini ada Dewi saksinya.
Ceritain sama mereka bahwa bapaknya Mirza itu penjahat.
Ya iyalah bener.
Masa bohong?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Tante ini tuh bisa kenal sama ayahnya Mirza dari mana?
Jadi gini ceritanya, Dre.
Suatu hari tante baca koran.
Di koran itu ada iklan.
Ya, Tante ingin ikut.
Siapa sih yang nggak kepengen kaya, menghasilkan uang banyak?
Akhirnya tante ketemu sama bapaknya Mirza ini.
Tante udah nyerahin uangnya.
Eh, nggak ada kabar lama. Ternyata uangnya dibawa kabur.
tante mau numpang siapa
terima kasih ya mari